Haram dan halal yang selain macam-macam apakah kapal disita akan dilelang atau ditenggelamkan.
Yang paling penting adalah salah satu yang menjadi kontroversi haram dan halal adalah penggunaan alat tangkap tadi, Mbak.
Mbak Susan sempat bilang mengenai pukat harimau, tapi kita lebih kenal dengan cantrang ini konstituennya.
Mbak Lulu, kita tampilkan lagi yuk.
Apa sih yang menjadi PR utama?
Nah, larangan cantrang warisan Susi jadi bola panas Edi Prabowo.
Ya, tetapi itu fakta. Kita bilang begini loh, ini kalau orang misalnya atau kementerian pemerintah lah mau bikin aturan itu pertama kajiannya harus mendalam dulu.
Bikin persiapan yang cukup, jangan bikin aturan baru kemudian sosialisasinya ini yang kemudian menjadi masalah.
Anda setuju dilarang atau gimana sebenarnya?
Pada prinsipnya setuju bahwa ini bahaya dan harus dilarang atau enggak?
yang dilarang apanya dulu nih
Saya pernah menyetujui dilarang cantrang.
Ada hajat hidup, ada kepentingan nelayan.
Konteksnya ini adalah ngomong saya nelayan.
Tidak dibedakan nelayan yang mana, pasti bukan nelayan yang besar.
Yang itu adalah dealing sehari-hari dengan urusan perutnya.
Dealing sehari-hari dengan urusan sehari-hari yang itu harus dipenuhi dengan cara itu.
Mereka punya habitus yang memang dari sejak zaman mungkin kakeknya atau apa sudah menggunakan di sana.
Jadi ini yang memang harus diatur.
Tetapi ini tidak berlaku untuk seluruh wilayah Indonesia.
Kalau misalnya nelayan cantrang ini katakanlah banyak lokasi.
Yang ada di Pantura, kemudian di Jawa Timur juga di lokasi.
Misalnya di Tuban dan di Lamongan.
Kenapa itu larangan tidak berlaku?
Atau larangan itu tidak berlaku di sana.
Artinya itu ada afirmasi untuk nelayan di sana sampai.
Jadi kebijakan Gebyah Uyah tidak cocok.
Ada zonasi yang itu memang harus dipertimbangkan.
Sebelum nanti Pak Ota menanggapi.
Pertama menarik kalau cantrang ini ya.
Semoga kita tidak sama-sama terjebak.
Karena yang menjadi permasalahan.
Permen 2 tahun 2015.
Yang di dalamnya tidak hanya cuma cantrang. Tidak hanya ngomong cantrang. Oke.
Jadi banyak sekali yang merusak gitu. Tapi yang diprotes konstituennya Mbak Lulu cantrang
Kemudian kalau jika wacananya hari ini adalah merevisi bahkan sampai mencabut.
Gitu ya. Itu adalah gerakan mundur sebenarnya.
Kenapa gerakan mundur?
Kita jangan kemudian terjebak hanya soal cantrangnya saja. Oke.
Ada permasalahan krusial, betul ada sustainability kita yang terancam.
Tapi bahwa yang ada di dalam Permen 2.
Itu bukan cuma cantrang.
Dan hari ini yang voiceless atau tidak bersuara adalah nelayan tradisional.
Yang dia rata-rata di bawah 7 gross ton atau 10 gross ton.
Yang berhadapan dengan para pemakai alat tangkap yang merusak seperti arat.
Tidak ada wacana seperti itu naik gitu.
Hanya cantrang saja.
Hanya cantrang saja gitu.
Tapi kalau kita bicara banyakan kapal gitu ya.
Banyakan kapal mana antara yang kecil dengan kapal yang cantrang yang besar ya?
Banyakan yang kecil sebenarnya.

Sebelum ke Miftah, saya mau ke Pak Otan dulu.
Kenapa sih Bu Susi itu kekeh sekali melarang cantrang karena ada hajat hidup orang banyak.
Kebiasaan kultur lokal yang selama ini memakai itu.
Ya, karena prinsip beliau kan sustainability.
Pertama adalah kedaulatan kan.
Saya kira kalau cantrang itu sebenarnya dari tahun zamannya Soeharto dulu kan pukat itu kan.
Itu kan dilarang memang kan.
Tetapi lama setelah itu tidak dilarang.
Jadi sudah ada comfort zone lah mereka melakukan itu.
Jadi kalau menurut saya untuk mencegah konflik horizontal dan nelayan tradisional yang nelayan kecil itu tadi.
Kalau cantrang ini akses politiknya sangat besar.
Apalagi yang besar besar.
Maksudnya ke partainya Mbak Lulu?
Enggak, tapi Mereka orang-orang yang bekerja di situ kan juga harus didengarkan suaranya.
Konstituen, konstituen.
Kalau yang nelayan tradisional itu tidak ada akses sama sekali.
Jadi pada saat kita menangani cantrang di Jawa Tengah pada saat itu.
Maka datanglah diam-diam nelayan tradisional.
Bu, kalau itu dibiarkan, Bu.
Lalu kenapa kalau gitu saya mau ganti aja jadi cantrang juga.
Jadi orang yang taat kok nggak dilindungi.
Pr ini gimana Bung Miftah ke depannya?
Ayatnya tadi saya suratnya benar.
Dan dialah yang menundukkan lautan untukmu agar kamu dapat memakan daging yang segar darinya.
Tui.
Dan kamu mengeluarkan perhiasan yang kamu pakai.
Kamu juga melihat perahu layar padanya.
Dan agar kamu mencari sebagian karunia agar kamu bersyukur.
Yang pertama itu menangkap.
Yang kedua itu bersyukur.
Kamu pakai bukan harimau, kamu gak bersyukur, merusak alam.
Tapi cantrang sebentar dulu.
Banyak definisinya, definisi yang mana?
Kalau cantrangnya statis, Dan di mana?
Dia tidak di apa namanya dimodifikasi dengan troll.
Itu nggak masalah.
Tapi kalau cantrangnya dimodifikasi troll ditarik, rusak. Ya. Mesin
Sekarang. Kalau konstituennya Mbak Lulu?
Nah, tapi begini Pak.
Ini kan pada akhirnya. Jepara tidak begitu.
Ketika kita satu hal tentang sustainability.
Kebiasaannya berhadapan dengan kemakmuran.
Nah, ini kan dalam merilis kebijakan itu apakah melarang, apakah mengatur.
Cantrangnya yang gimana dulu?
Tadi Bang Ota bilang itu bukan.
Itu kan definisinya Bang Ota.
lima tahun yang lalu
Tapi dari nelayan-nelayan yang kita
Gebyah uyah nggak menurut Anda? Nah, yang kedua.
nah yang kedua pak ota
Dengan segala hormat juga.
Posisi Pak Edi Prabowo, dia tidak ada mendikotomikan.
Nelayan besar, nelayan kecil, itu seperti kayak DVD Inpera.
Nelayan kecil itu kapalnya kecil.
Dia nggak sampai ke laut lepas.
Alat tangkapnya sederhana.
Nelayan menengah, menengah lagi.
Nelayan besar dia sudah kompleks sistem.
Tapi kan begini, pengaturannya seperti apa?
Dan nanti ada zonasi kah?
Kemudian ada periodisasi kah?
Oh, misalnya ini dibolehkan periodenya ini.
Ini tidak dan sebagainya.
Jadi dalam membuat kebijakan.
Nah, orang ini yang mungkin kita sedang, Pak Menteri sedang melakukan proses yang bernama.
Jadi akan lebih agile dengan itu ya.
Cantrang saya mengatakan gini.
Apakah cantrang menjadi centrang? Cantrang singkat saja.
Kita lihat nanti di akhir Desember ini.
Mbak Susan, tanggapi sedikit saja sebelum kita kasih kesempatan teman-teman mahasiswa.
Ini menarik karena kemudian ada beberapa diskurs yang dibawa oleh Bapak Menteri baru ya.
Salah satunya adalah cantrang.
Yang sebenarnya kita tantang dari 100 hari pertama.
Bukan hanya soal cantrang budidaya ya.
Kemudian juga taruhlah penenggelaman kapal.
Yang dibutuhkan oleh nelayan hari ini yang tidak disinggung sama sekali.
Adalah kaitannya dengan perampasan ruang hidup.
Di mana ada Pulau Sangiang, Pulau Pari,
Banyak sekali kasus-kasus kriminalisasi gitu ya.
Yang tidak disenggol sama sekali.
Lebih menarik memang ngomongin Permen 2 gitu ya.
Di mana di situ bolanya liar sekali gitu.
Hari ini yang dibutuhkan oleh kita bersama tidak merevisi, tidak mencabut.
Tapi menyiapkan mekanisme transisi.
Supaya kemudian tidak ada yang teriak lagi.
Tidak ada yang saling baku hantam.
Dan dalam mekanisme transisi semua harus terlibat.
Stakeholder harus terlibat untuk bicara. Partisipasi.
Dengan catatan tidak boleh direvisi permennya.
Dan tidak boleh dicabut.
Tahun 2018 Pak Jokowi sudah menyatakan bahwa ini transisi memang.
Tetapi memang tidak diberi waktu.
Agar mereka betul-betul apa namanya, mengappeal kesadaran mereka.
Segera berpindah difasilitasi oleh KKP.